Saya minta Mas nggak perlu kasar lagi sama Dewi. Kenapa? Udah, Bu. Udah kita pulang aja ya. Wi, biarin. Mas. Dewi ini, Mas. Udah, Bu. Dewi adalah anak kamu, Mas. Sepertinya
Harus mulai melupakan semua ini. Bapak begitu dekat.
Tapi kenapa rasanya kok jauh sekali? Gambar apa itu, Wi? Mbak Lila, ah, enggak, bukan apa-apa. Ini
Gambar aku bikin waktu masih kecil. Waktu itu aku rindu sekali sama bapak. Makanya aku bikin gambar ini.
Papa kandung aku meninggal, aku juga suka gambar kayak gitu.
Tapi yang ada bukannya aku tambah terhibur, aku malah lebih kangen sama papaku.
Terus Papa Jimmy datang.
Sedikit demi sedikit aku mulai bisa menerima kepergian papa aku.
Ya syukurnya dia baik.
Dan menganggap kita udah seperti anaknya dia sendiri.
Aku ke sini sebenarnya pengen nanya sama kamu.
Kamu lihat ada map aku yang ketinggalan nggak?
Itu isinya dokumen penting yang harus aku presentasiin nanti.
Iya, yang coklat, Mbak.
Udah ketemu nggak?
Belum, Mbak, sebentar.
Ini lagi masih dicari.
Duh, gue ke mana lagi taruhnya?
Wi, cari yang bener ya.
Ini dokumen kamu ketinggalan di ruang tamu.
Tadi Papa kebetulan lewat, jadi sekalian Papa anterin.
Aduh, Pa, makasih banget. Ini penting banget. Untung Papa temuin.
Papa tahu pasti penting.
Wi, udah ketemu, Wi, nggak usah dicari.
ya kira kira gua yakin yang ini kan apa kali palunya
gewelan ga bisa juga

Dia selalu berusaha menghambat hubungan kamu dengan Andre.
Kamu tahu kan dia orangnya penuh dengan kepura-puraan, tukang bohong.
Lila lebih kenal Dewi dibandingin Papa kenal Dewi.
Lila tuh nggak pernah campurin urusan kerjaan sama pribadi, apalagi kerjaan dia tuh bagus, Pak.
Ini ada apa sih?
Saya nggak suka Dewi dipekerjakan di sini.
Sekarang apa salahnya kalau Dewi itu di sini, Pak?
Ini kan bukan perusahaannya Bapak. Dan Bapak itu nggak berhak ngelarang-larang.
Jadi kamu pikir ini perusahaan kamu ya?
Jadi kamu bisa mempekerjakan Dewi dengan seenak-enaknya kamu?
Oh, atau supaya kalian bisa tetap dekat terus?
Kalau bukan karena Lila, nggak mungkin kamu bisa seperti ini.
Udah, cukup, cukup.
Lila nggak mau ada ribut-ribut di sini.
Jadi kita berdua berhak memperkerjakan siapa pun termasuk Dewi, Pak.
Asal Bapak tahu yang mempekerjakan Dewi di sini bukan Andre, tapi Lila.
Beruntung kamu ada Lila. Kalau enggak udah saya usir.
Lupain ribut-ribut tadi ya.
Balik kerja lagi ya, Wi.
Udah, nggak usah dipikirin.
Pak Jimmy juga nggak tahu kan?
Kalau aku anak kandungnya.
Kamu kenapa ke sini lagi?
Bukannya kamu udah ngebatalin kerja sama kamu sama Victory? Ah.
Aku datang ke sini bukan untuk urusan kerjaan kok, Wi.
Kamu mau nggak jadi model lukisan aku?
Aku juga bisa melukis kayak Andre.
Tapi semenjak aku buta,
Ya aku nggak pernah ngelakuin itu lagi, Wi.
Nah, sekarang kan aku udah bisa ngeliat nih.
Aku pengen latih tangan aku lagi, Wi.
Melukis wajah kamu seperti yang Andre lakukan.
Bahkan aku bisa buat yang lebih bagus, Wi.
Kamu mau bantu aku kan?
Sampai kapan sih kamu mau terus bersaing sama Andre?
Apa kamu nggak capek?
Dia kan saudara kamu, Sat.
Aku pengen buktiin.
Kalau aku bisa lebih baik dari Andre.
Aku nggak bisa bantu kamu.
Aku nggak akan menyerah, Wi.
Suatu saat aku pasti bisa merebut kamu dari Andre.
Dewi duluan.

Dah. Duluan ya, Wi.

aku juga bisa berhubung dengan kamu
Dewi, Dewi.
Tunggu, Wi.
Lila.
aku juga bisa berhubung dengan kamu
aku juga bisa berhubung dengan kamu
Kamu ya, Wi, atas omongan Papa.
Aku tadi jangan dimasukin.
Hati ya. Yang penting kan.
Aku sama Andre tahu sebenarnya.
Dia seperti apa.
Ya Allah, orang lain aja bisa sebaik ini sama aku.
Dwi, kamu jadi
Nanti aku pulang, aku akan tegur papa aku ya.
Dan aku suruh dia nggak boleh ke sini lagi.
Supaya kamu gak diomongin jelek-jelek lagi sama dia.
Dewi udah lupain kok.
Makasih ya, Mbak. Dewi permisi dulu.
Tapi sekarang kan belum akhir bulan.
Udah, itu anggap aja bonus buat kamu.
Karena kamu kerjanya sangat memuaskan.
Makasih banyak ya, Mbak.
Makasih ya, Mbak.
Yaudah, pulang gih, keburu malam ntar.
Ibu udah masak belum buat makan malam?
Kita makannya di luar aja ya, Bu.
Dewi dapat bonus dari Mbak Lila.
Alhamdulillah, syukurlah kalau gitu.
Ibu ganti baju dulu ya.
Ya udah, buruan ya, Bu.
Lapar nih.
Nggak tahu. Ibu nggak ngerti ini makanannya.
Dewi juga.
Ini bahasa Inggris semuanya lagi.
Kamu kok di sini?
Teteh lagi sama ibu.
Sekarang mau ke toilet dulu.
Kamu sapa deh ibu ya.
Teh, emangnya Teteh nggak tahu kalau ibu marah sama Maya?
Ngapain Teteh suruh Maya ketemu sama ibu?

Aja nggak mau. Gimana sih kamu?

Teteh kecewa sama kamu.
Itu anak kurang ajar ada di situ lagi.
Berapa kali saya bilang, jangan pernah ganggu-ganggu Maya lagi.
Atau kamu emang udah sedemikian goblok sampai nggak ngerti maksud saya?
Kalau ini bukan tempat umum udah saya.
Mas, saya minta Mas nggak perlu kasar lagi sama Dewi.
Udah, Bu, udah kita pulang aja ya.
Dewi adalah anak kamu, Mas.
Udah, Bu, ngapain Ibu mesti cerita?
Wi, Ibu udah gak sanggup lagi untuk menyimpan ini semuanya, Wi.
Ibu udah gak sanggup lagi.
Papa, kamu harus tahu.
Jadi, Dewi ini putri kandungku.
Yang selama ini aku cari-cari.